Indonesia diprediksi menjadi negara penghasil listrik tenaga panas bumi terbesar di dunia pada tahun 2020.
Kapasitas pembangkit listrik tenaga panas bumi Indonesia akan mengalahkan produsen tenaga listrik panas bumi terbesar dunia, yaitu Amerika Serikat.
Hal itu disampaikan Direktur Panas Bumi Direktorat Jenderal Energi Baru Terbarukan dan Konservasi Energi Kementerian ESDM Yunus Saiful Haq.
Seperti dikutip Detik Finance, Yunus maksud kami menambahkan pada 2021 kapasitas terpasang PLTP di Indonesia mencapai lebih dari 3.550 MW.
Saat ini Indonesia berada di posisi ketiga dalam hal pemanfaatan panas bumi di bawah Amerika Serikat dan Filipina.
Kapasitas PLTP di Amerika diperkirakan stagnan di angka 3.450 megawatt, sementara di Filipina diperkirakan mengalami penurunan dari kapasitas terpasang saat ini.
Yang sekitar 1.870 MW.
Untuk tahun 2017, Indonesia menargetkan kapasitas terpasang sebesar 1.858,5 megawatt.